Kenaikan harga BBM akan menyebabkan harga turunan yang lain meningkat.
Hal ini akan menurunkan daya beli masyarakat sehingga akan mempengaruhi aktivitas produksi.
Ketua Umum Kamar Dagang dan Industri Kadin DKI Jakarta Diana Dewi mengatakan,
Seluruh sektor usaha akan terdampak terhadap kenaikan harga BBM.
ketua umum kamar dagang dan industri kadin dki jakarta diana dewi mengatakan